Nama Miriam S. Haryani menjadi buah bibir.
Anggota DPR dari fraksi Hanura ini menangis terseduh-seduh saat ditanya hakim.
Terkait korupsi KTP elektronik dalam persidangan yang digelar di Jakarta pekan kemarin.
Di DPR, Miriam dikenal kritis, terutama jika membela hak kaum perempuan.
Saya diancam, Pak.
Diancam seperti apa?
Dalam persidangan, Miriam S. Haryani menangis karena mengaku diancam dan ditekan.
Tiga penyidik saat dimintai keterangan terkait kasus korupsi KTP elektronik.
Miriam dimintai keterangan karena ketika itu menjabat sebagai anggota Komisi 2 DPR RI.
Anggota Komisi 5 DPR RI ini kini menjabat sebagai Ketua Umum Srikandi Hanura.

Dipercaya menangani segmen wanita.
Untuk itu, anggota DPR dari Dapil Cirebon dan Indramayu ini mendirikan Yayasan Srikandi Indonesia.
Di luar dunia politik, Miriam juga berprofesi sebagai pengusaha yang bergerak di bidang konstruksi. Seingat saya, yang satu hanya Pak Novel,
Bisnis event organizer, restoran, dan juga transportasi barang.
Di Pilgub DKI Jakarta, wanita kelahiran 1 Desember 1973 ini.
Dipercaya jadi juru bicara calon gubernur dan wakil gubernur Jakarta.
Basuki Cahayapurnama.
Nama Jarod Saiful Hidayat.
Bahkan beberapa waktu lalu, Miriam ikut mendirikan relawan Gadis Ahok.
Yang berisi perempuan-perempuan pendukung Ahok Jarot di Pilgub DKI.
Eko Ardi, CNN Indonesia.